Setelah berhasil diidentifikasi, 9 jenazah korban pembunuhan Slamet Tohari, dukun palsu penggandaan uang.
Dimakamkan di TPU Desa Balun, Banjarnegara, Selasa sore.
Jenazah ini terdiri dari 6 pria dan 3 wanita.
Sejumlah petugas gabungan dikerahkan untuk membawa peti jenazah menuju pemakaman.
Petugas menyediakan 3 liang lahat untuk pemakaman 9 jenazah ini.
Tiga jenazah wanita dimasukkan dalam satu liang lahat.
Sementara 5 jenazah pria dimakamkan dalam satu liang lahat dan satu jenazah dalam liang lahat tersendiri.
Salah seorang keluarga korban asal Palembang yang datang ke lokasi pemakaman mengaku.
Salah satu jenazah yang dimakamkan adalah kakaknya bernama Mulyadi yang hilang sejak Oktober 2020.
Apa sih yang kemudian dipercaya sama Pak Mul waktu itu, Mas?
Kapan atau?
Mungkin karena terjerat utang.
Jadi mungkin pikirannya udah ke mana-mana.
Sementara itu, satu orang korban yaitu Parianto, 53 tahun.
Dimakamkan di tempat pemakaman umum Kebonjati.
Kecamatan Cibadak, Kabupaten Sukabumi, Selasa pagi.
Korban diketahui pertama kali bertemu dengan tersangka.
Tersangka saat dengan anaknya melakukan perjalanan dengan menggunakan bus dari Sukabumi menuju Wonosobo.
Saat di Purbalingga, korban bertemu dengan salah satu orang kepercayaan Mbah Slamet.
Setelah beberapa waktu, korban kembali ke Mbah Slamet dengan menggunakan mobil sewaan dan menghilang tanpa kabar.
Sebelum menghilang, korban sempat mengirim pesan ke anaknya yang meminta tolong agar ia diselamatkan.
Atas dasar tersebut, anak korban akhirnya membuat laporan kepolisian.
Dan terungkap jika ayahnya tewas.
Karena diracun oleh tersangka.
Korban membawa uang senilai 100 juta untuk digandakan ke Mbah Slamet.
Sebelum dibunuh itu ada pesan.
Tolong jemput saya, tolong jemput saya sudah tidak berdaya.
Itu pada.

Hari Kamis, Kamis malam.
Sebelumnya masyarakat dihebohkan dengan pengungkapan kepolisian terungkapnya aksi keji seorang dukun penggandaan uang yang meracuni korbannya.
Dengan menggunakan potasium sianida.
Kasus ini masih dalam penyelidikan Polres Banjarnegara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.